Tangan kita sendiri yang membuatnya.
Kenapa tanah tandus?
Karena kita tidak lagi menghargai tanah.
Kita tidak lagi memperlakukan tanah.
Dapat pesangon, tapi cuma dapat satu bulan gaji.
Gaji satu bulan mah cukup sampai kapan?
Kalau boleh tahu, ada apa sih?
Kok kayaknya kalian galau begitu?
Kami di PHK, Ce.
Bingung mau kerja di mana lagi.
Ya mendingan kerja di luar negeri jadi TKW.
Bisa keluar negeri sekalian jalan-jalan.
Daripada kerja di pabrik, ngapain coba?
Sesak napas, ganggu kesehatan.
Kalau di luar negeri ya.
Kamu tuh kerja cuma 8 jam.
Gajinya gede.
Tahun aja kamu kerja di sana.
Pulang ke sini udah bisa beli macem macem.
Yang bener, Ce.
Udah banyak warga yang saya berangkat.
Dan alhamdulillah sekarang mereka udah hidupnya enak.
Saya juga mau, Cek.
Sama surat izin dari suami.
Kalau kamu udah menikah.
Kalau belum nikah mah.
Minta surat izin dari orang tua juga gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya.
Pak Ustadz masih berani pura-pura sakit gitu nggak ya?
Mudah-mudahan sih udah enggak ya.
Tapi kalau misalnya emang dia tuh masih berani.
Saya masih punya senjata lain buat nakut-nakutin. Harusnya mah kita ngikutin Dadang, mumpung.
Tapi mengikuti gayanya.
Saya ngikutin begini gayanya sekarang malah dilarang.
Bukan gaya yang seperti itu, tapi gaya hidupnya.
Kita tinggal di rumah Kang Dadang.
Mingkem aja, mingkem.
Udah kenapa kum?
Nggak usah dijelasin, percuma.
Ya udah makanya diem.
Lemari di rumah kamu besar apa tidak?
Ya besar atuh, Dang.
Baju saya teh sekarang banyak.
Bagus kalau gitu, saya sewa ya.
Buat nyimpen perhiasan.
Lemari di rumah saya sudah kepenuhan.
Kasian ya.
Kasihan kenapa tuh, Ceng? Tahu ah, Doi.
Desa Cidahu yang begini saja.
Ngurus rumah dan anak anak.
Ya kalau misalkan.
Kita nggak ngikutin mereka.
Sama Bagja pasti sukses.
Ntar diatur lagi.
Jum, Bagja mau pamit dulu.
Soalnya pekerjaan di kebun mau diselesain.
Kalau gitu Bagja pamit.
Permisi, Mak.
Banyak bencana, Pak Ustadz.
Allah mah tidak pernah murka, Saum.
Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang.
Apa itu karena Allah murka?
Itu karena tangan kita sendiri.
Tangan kita sendiri yang membuatnya.
Kenapa tanah tandus?
Kenapa tanah longsor?
Karena kita tidak lagi menghargai tanah.
Kita tidak lagi memperlakukan tanah sebagaimana mestinya.
waktunya sudah masuk
Aku
Sepi benar di toko.
Iya, Bu, dari tadi teh nggak ada yang beli.
Tiap hari toko sepi.
Kita lihat seminggu lagi.
Kalau masih begini terus, terpaksa kamu dirumahkan saja dulu.
Emak ngenalin Dedeh sama laki-laki lain.
terus nggak tahu